Kemudian, bilas kembali dengan air bersih.
Ketika dia sudah tidak mau suntik dalam tempo waktu yang sekian lama, kegawatannya terjadi.